Ke informasi selanjutnya, Partai Golkar menilai Erick Thohir cocok menjadi ketua tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf Amin.
Sosok Erick Thohir yang merupakan pengusaha muda dianggap pas untuk menggait suara kaum muda.
Ketua DPP Partai Golkar Ace Hasan Syadzily mengatakan nama Erick Thohir muncul begitu saja di kalangan masyarakat, bukan dari internal koalisi.
Aceh berpendapat sosok Erick Thohir memiliki kemampuan meraih dukungan kaum muda.
Koalisi pun menyerahkan keputusan soal nama ketua tim pemenangan kepada Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Nama ketua tim kampanye akan diumumkan menjelang masa kampanye 23 September nanti.
Soal ketua tim memang kita sudah menyepakati untuk menyerahkan kepada Pak Jokowi ya.
Untuk memilih siapa ketua tim yang memang memiliki kompetensi, memiliki profesionalitas, memiliki kemampuan untuk memimpin tim pemenangan.
Bahwa memang kebutuhan objektif hari ini kita membutuhkan figur yang meraih dukungan terutama dari kalangan generasi muda.
Karena bagaimanapun mereka adalah pemilih yang sangat potensial.
Yang kedua, soal nama-nama yang beredar, tentu semua punya potensi untuk menjadi ketua tim.
Tapi sekali lagi bahwa nama tersebut kita serahkan.
Sama Pak Jokowi, Pak Kiai Maruf Amin, dan tentu dibahas dengan para ketua umum partai politik gitu.
Ketua Inasgok Erick Thohir masuk bursa ketua tim sukses Jokowi Ma'ruf Amin.
Namun ketika ditanya awak media, Erick menyatakan belum memikirkan hal tersebut dan memilih berfokus menyukseskan Asian Games 2000.
Satu, saya fokus Asian Games ya.
Masih 4 hari.
Ketika kita capek, terus semua juga euforia, senang, kita lengah.
Karena game times-nya masih jalan loh, masih ada closing.
Atlet belum pada pulang.
Kalau nanti kita out focus ya semua, ya kita mesti jaga ini sampai selesai.
Jadi saya sih hari ini tidak berpikir panjang, saya hanya mau fokus Asian Games.
Kalau setelah Asian Games ada kemungkinan?
Yang pasti setelah Asian Games umroh dulu sama berdoa.
Berkumpul sama keluarga.
Saya belum ada hal itu, jadi saya no comment.
Kalau ditawarin Bapak.